Memperingati Hari Kemerdekaan RI ke-71.
Komunitas Pencinta Alam Kota Batu, Jawa Timur.
Mengibarkan bendera berukuran 40 x 25 meter.
Di puncak Gunung Panderman.
Aktivitas ini dilakukan untuk menanamkan rasa nasionalisme.
Dan menyampaikan pesan agar lebih mencintai alam Indonesia.
Acara pengibaran bendera ini diawali dengan long march.
Sambil membawa bendera berukuran 40 x 25 meter.
Dari alun-alun Kota Batu menuju Gunung Panderman,
Yang berjarak 3 kilometer.
Dibutuhkan perjuangan untuk mengibarkan sang saka merah putih ini.
Di puncak Gunung Panderman dengan ketinggian 2045 meter.
Di atas permukaan laut.
Para pengibar harus melewati medan terjal.
Untuk sampai di lokasi pengibaran bendera.
Rencananya bendera ini akan dikibarkan selama 3 hari.
Pada 16 hingga 18 Agustus besok.
Selain untuk memperingati
Kemerdekaan RI.
Pengibaran bendera ini bertujuan meningkatkan rasa nasionalisme.
Dan menyampaikan pesan agar menjaga alam Indonesia.
Dalam arti kata itu ingat pada pahlawan.
Bahwa kita hanya membawa bendera dari bawah.
Sampai ke gunung itu paling lama satu hari. Nah,
Sedangkan para pahlawan itu 306.
60 tahun memperjuangkan.
Bendera merah putih.
Pengibaran bendera di puncak Gunung Panderman ini
Merupakan agenda tahunan komunitas.
Pecinta alam Kota Batu.